Tolongin.
Penyerahan tahap 2 berkas perkara pembunuhan Brigadir Yosua.
Dilakukan Rabu siang di Gedung Jampidum, Kejagung, Jakarta.
Sambo tiba di gedung Kejaksaan Agung jelang pukul 12 siang.
Turun dari kendaraan taktis, Sambo dan istrinya Putri Candrawathi.
Langsung bergegas masuk ke dalam gedung Kejagung.
Selain Sambo dan Putri, berkas barang bukti di kasus tersebut.
Juga turut dipindahkan ke Kejagung.
Sebelumnya, Kepala Biro Multimedia Divisi Humas Polri,
Brigjen Gatot Repli Handoko di gedung Bareskrim Polri menyatakan.
Telah menyerahkan sebanyak 3 kontainer plastik.
Barang bukti terkait kasus ini.
Selain barang bukti, total ada 11 orang tersangka.
Dengan rincian 5 orang tersangka kasus pembunuhan berencana.
Dan 7 orang tersangka perintangan penyidikan yang juga diserahkan.
Ada macam-macam. Yang jelas jumlahnya hampir ada sekitar.
Sambil menunggu persidangan.
Sambo akan ditahan di Makobrimob, sedangkan Putri di Rutan Salemba.
Setelah kurang lebih 1 jam berada di dalam gedung,
Sambo akhirnya keluar dari gedung Jampidum.
Sebelum pergi meninggalkan lokasi,
Ferdy Sambo sempat menyampaikan permintaan maaf.
Kepada orang tua Brigadir Yosua.
Selain itu, ia mengaku siap menjalani proses hukum.
Dan akan mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Saya siap untuk menjalani semua proses hukum.
Justru menjadi korban.
Saya menyampaikan permohonan maaf kepada pihak-pihak.
Yang sudah terdampak atas perbuatan saya.
Ya.
Termasuk bapak dan ibu dari.
Kendati demikian, mantan Kadiv Propam Polri itu menegaskan.
Sang istri Putri Candrawathi tidak bersalah.
Dan merupakan korban yang terseret dalam kasus ini.
Sambo meninggalkan Kejagung dengan kendaraan taktis Brimob Polri.
Untuk kembali ditahan di Rutan Mabes Polri.
Tim Liputan CNN Indonesia.